Seperti inilah sambutan dari sejumlah warga kepada para petugas medis saat tiba di Balai Pusat Diklat Departemen Dalam Negeri di Kampung Baciro, Gondomanan, Yogyakarta.
Dengan membawa poster, warga memberikan semangat kepada petugas medis yang akan menjalani karantina.
Tidak ada satupun penolakan yang dilakukan warga setempat saat Balai Pusat Diklat Departemen Dalam Negeri ditetapkan sebagai tempat karantina sementara bagi tenaga medis.
Warga mengaku tidak takut tertular karena percaya sudah ada protokol keamanan yang dijalankan terhadap petugas medis sebelum dan selama mereka di tempat karantina.
Motivasi kami dan warga untuk melakukan penyambutan ini karena sebagian besar kita sudah tahu bahwa.
Para medis ini merupakan pahlawan kemanusiaan yang bekerja di garda paling depan.
Dan saat ini banyak sekali di daerah-daerah itu yang memperlakukan beliau-beliau itu dengan tidak baik.
Artinya perawat ditolak, meninggal pun ditolak.
Seperti itu. Kami ingin memberikan warna yang berbeda dari Jogja ini.
Bahwa mereka mestinya diberi gelar pahlawan sebetulnya.
Karena mereka merupakan
Pembela yang paling di depan.
Garda yang paling depan.
Warga berharap apa yang mereka lakukan ini dapat menjadi contoh bagi daerah lain.
Agar tidak ada lagi penolakan serta memperlakukan tenaga medis dengan baik.